Ya, banjir juga merendam kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Dan untuk mengetahui situasi terkini,
Di sana kami sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Badru Zamal.
Selamat siang, Badru.
Ini bisa Anda gambarkan kalau ini warga Kemang mengatakan bahwa banjir tahun ini lebih besar.
Dari banjir yang terjadi tahun sebelumnya di awal tahun 2020.
Bagaimana saat ini Anda menggambarkan kondisi di tempat Anda berada?
Iya, Rizky, kondisi di Jalan Kemang Raya sendiri saat ini banjir sudah mencapai ketinggian hampir
Meter. Dan di
Bisa kita lihat di belakang saya juga sudah banyak mobil-mobil yang terendam.
Akibat tidak dapat dievakuasi oleh pemiliknya.
Dan saat ini sendiri petugas damkar dan tim SAR masih terus untuk melakukan evakuasi-evakuasi.
Terhadap karyawan-karyawan yang masih berada di dalam toko mereka.
Ya, untuk evakuasi sendiri seperti apa, Badru, kalau misalnya dari video yang beredar di Kemang?
Ini kan cukup parah, bahkan sampai mobil.
Itu hampir tidak terlihat atapnya.
Bagaimana kondisi atau evakuasi bagi para korban di sana?
Iya, evakuasi sendiri dilakukan oleh petugas pemadam kebakaran dan tim SAR.
Menggunakan perahu-perahu karet yang sudah disediakan di lokasi.
Dan untuk kendaraan pribadi sendiri yang mulai terendam.
Ini mulai sejak malam tadi sudah mulai terendam.
Dan bahkan ada kendaraan yang masih ada di bawah dan tidak terlihat karena tertutup oleh air.
Artinya air masih cukup tinggi di sana.
Kalau Anda gambarkan dari tadi pagi, ini kan hujan lebat terjadi di Jakarta sejak malam hingga tadi pagi.
Kalau kondisi saat ini apakah sudah cukup surut atau masih bertahan?
Ya, kalau untuk ketinggian air sendiri sejak semalam masih tetap bertahan di ketinggian 1 meter bahkan lebih.
Karena ini disebabkan oleh meluapnya aliran Kali Krukut yang berada tidak jauh dari lokasi jalan.
Kondisi di Jalan Kemang Raya sendiri saat ini sudah mulai mendung kembali.
Dan tidak mungkin dan tidak menutup kemungkinan akan kembali turun hujan.
Oke, baik. Jadi kondisinya masih cukup parah di Kemang sana.
Dan tentu kita berharap juga saat ini atau hari ini kondisi cuaca bisa lebih baik sehingga.
Banjir ini bisa berangsur surut.
Baik, terima kasih Badru Zamal, jurnalis Transmedia melaporkan dari Kemang, Jakarta Selatan.
Selamat kembali bertugas.